Pekan Raya Jakarta yang berlangsung dari mulai 14 Juni hingga 16 Juli 2023 selama 33 hari.
Kini telah memasuki hari ketujuh.
Para pengunjung pun nampak antusias mengantri di depan gerbang masuk pintu utama untuk memasuki PRJ.
Selain menyuguhkan pameran multimedia mulai dari stand elektronik, otomotif hingga kuliner.
PRJ juga menyuguhkan talk show seperti yang terdapat di anjungan Pemprov DKI Jakarta yang berada di Hall C.
Talkshow dengan tema Akses Sehat bagi Warga DKI menghadirkan narasumber yang berasal dari dunia kesehatan.
Dan membahas mengenai solusi kesehatan dengan akses kesehatan yang mudah diakses oleh masyarakat DKI Jakarta.
Menurut Ani Ruspitawati, PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta pada 3 tahun lalu,
Permasalahan kesehatan terbesar masyarakat DKI Jakarta adalah COVID-19.
Kini masalah terbesar kesehatan warga DKI Jakarta adalah saluran pernafasan akibat polusi udara.
Badan Kesehatan Penyakit tidak menular seperti diabetes.
Gagal ginjal, serta darah tinggi.
Tetapi Pemprov DKI berusaha untuk memberikan akses yang seluas mungkin kepada masyarakat.
Kalau dengan angka capaian UHC, Universal Health Coverage, kita sudah 98,8%.
Artinya 98,8% masyarakat DKI sudah dijamin oleh asuransi BPJS.
Mudah-mudahan itu sudah memberikan gambaran pemerataan akses.
Untuk mengajak masyarakat menjalankan pola hidup sehat.
Dan mengedukasi masyarakat mengenai kesehatan.
Adam Prabata, seorang dokter umum.
Sering membagikan tips dan informasi kesehatan melalui media sosial.
Menurutnya saat ini banyak anak muda yang memiliki penyakit tidak menular.
Seperti diabetes, gagal ginjal, dan darah tinggi karena gaya hidup yang tidak sehat.
Makanan yang seimbang, yang benar, jangan kebanyakan jajan, terutama yang banyak gula.
Karena sekarang makanan, minuman, entah itu asin banget, manis banget.
Yang bener-bener aja makannya.
Yang kedua itu olahraga.
Karena saya lihat banyak yang main game, aktivitasnya berkurang ya.
Meskipun sekarang trennya udah mulai banyak olahraga nih.
Tapi kalau bisa benar-benar dirutinin, jangan cuma sesaat aja.
Yang tadi 2,5 jam seminggu atau 30 menit 5 hari seminggu.
Yang terakhir istirahat.
Waktu tidur ideal buat remaja sampai yang tua itu di 7 sampai 9 jam sehari.
Kalau bisa jangan kurang dan kalau bisa jangan begadang.
Itu.
Dengan adanya talkshow kesehatan di tengah-tengah pameran,
Para pengunjung mengaku bisa mendapatkan ilmu kesehatan di tengah kegiatan pameran.
Menurut saya sangat efektif dan sangat berguna.
Artinya momen-momen semacam ini kan banyak orang yang hadir.
Setidaknya mereka yang belum ngerti tentang menjaga kesehatan.
Atau lagi pentingnya menjaga kesehatan, ini penting.
Artinya menurut saya memang baik sekali.
Hal ini dilaksanakan di tengah-tengah.
Hilir mudik manusia, orang-orang yang berkumpul di sini.
Mereka jadi paling tidak mendapatkan informasi lah.
Ya, tentu acara ini menarik dan hiburannya dapat.
Terus jalan-jalannya dapat, belanjanya dapat.
Dan informasi terutama terkait kebutuhan hidup, kesehatan terutama, itu kita dapat.
Jadi pengetahuan masyarakat juga diisi.
Jadi tidak hanya hura-hura.
Selain bisa berkeliling pameran yang menawarkan beragam barang,
Di anjungan Pemprov DKI Jakarta juga terdapat stand Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Untuk melakukan pengecekan kesehatan secara gratis.
Seperti pengecekan tensi darah, cek gula darah, menimbang berat badan, dan pengukuran tinggi badan.
Di Pekan Raya Jakarta, kita tidak hanya berkeliling untuk melakukan pengecekan stand.
Ada diskon elektronik, otomotif, pakaian, kuliner, atau yang lainnya.
Tapi di Pekan Raya Jakarta juga kita bisa melakukan pengecekan di stand yang ada di Anjungan DKI Jakarta.
Seperti yang akan saya lakukan di booth Dinas Kesehatan Provinsi Jakarta.
Mita Handayani, Fajar Bolivia, Jakarta.
Mas, saya mau cek kesehatan juga ya.
Oh, isi data dulu ya.
Oke, ini dari sini.